Hal ini tercermin dari komposisi aset yang dimiliki BRI. Hingga akhir tahun 2021, penyaluran kredit BRI dengan penerapan prinsip ESG mencapai 65,1% dari total penyaluran atau setara dengan 614,2 triliun rupiah. In association with. Untuk membahas prinsip ESG sebagai fokus BRI untuk tumbuh berkelanjutan,
Telah hadir bersama kami Compliance Director BRI Bapak Ahmad Solihin Lutfianto melalui Zoom.
Pak, ini kalau kita bicara mengenai bisnis berdasarkan ESG ya.
Sebenarnya apa keunggulan ESG ini hingga menarik perhatian investor?
Iya, makasih Mbak, pertanyaannya menarik sekali, ini sangat relevan dengan kondisi sekarang.
Jadi ESG itu sekarang itu sudah menjadi tidak hanya menarik buat investor.
Tapi juga menjadi media darling.
Oleh karena itu kan semua orang sekarang concern dengan apa sih itu ESG gitu kan.
Apa sih keunggulannya gitu kan ya.
Jadi kalau kita bicara mengenai keunggulan ESG, itu adalah yang pertama.
Itu buat misalnya buat kami, buat Bank BRI gitu.
Yang kami melihat ESG ini nggak sekedar mengikuti arus, ikut-ikutan gitu.
Mengikuti tren gitu ya. Tapi kami melihat bahwa kami akan punya keinginan kuat.
Untuk menjadikan ESG ini menjadi salah satu keunggulan bersaing dari BRI.
Terlebih lagi ya ke depan itu.
Customer dan juga investor BRI itu semakin muda.
Nah, generasi muda yang sekarang dikenal dengan namanya kaum milenial ini.
Itu merupakan prospektif investor dan juga customer di masa depan.
Bahwa ESG ini nggak sekedar ikut-ikutan, kami akan menempatkan sebagai bagian dari competitive advantage dari BRI.
Oleh karena itu, kalau kita bicara BRI, kami akan menerapkan ESG ini di semua aspek.
Baik di sisi aset, liabilities, operation maupun di human capital.
Nah, terakhir kalau kita bicara ESG, G yang terakhir kan governance.
Nah, kalau kita bicara governance, itu kalau kami di BUMN, itu salah satu ukurannya adalah
Kami ada semacam survei berkala gitu yang dilakukan oleh pihak ketiga independen.
Nah, tahun kemarin itu adalah BRI itu mendapatkan skor paling tinggi dari seluruh BUMN di Republik Indonesia ini.
Kita menjadi mendapat kategori the most trusted gitu.
Jadi artinya kalau itu semua kita.
Rencanakan dengan baik, kita eksekusi dengan baik.
Pasti nanti hasilnya juga akan bisa terukur dan bisa dilihat dengan baik. Begitu, Mbak.
Dan juga Champion of Financial Inclusion pada 2025 ini meneruskan pertumbuhan bisnis yang berkelanjutan begitu.
Nah, bisa jelaskan Pak Ahmad Solihin, bisnis berkelanjutan sebagai transformasi BRI ini akan seperti apa nantinya?
Wah, ini makin menarik lagi nih, Mbak.
Jadi kalau menurut saya, ya penting pertama kita harus pahami bahwa kalau kita bicara ESG,
Selain itu menjadi keunggulan bersaing, ESG itu adalah apa ya, Mbak ya?
Seperti journey gitulah, journey, bukan suatu destination.
Nah, kalau kita bicara journey, berarti kan kita tuh adalah suatu proses yang berkelanjutan dan jangka panjang.
Nah, langkah pertama yang harus dibuat oleh perusahaan mana pun yang akan mengimplementasikan ESG.
Supaya nggak
Sesat harus buat.
Roadmap. Nah, itulah yang akan dilakukan pertama.
Kali oleh divisi yang baru dibentuk tadi.
Jadi selama ini apakah BRI
Sudah punya peta jalan? Sudah.
Tapi kan peta jalannya harus terus disempurnakan.
Jadi tugas kembali.
Ke pertanyaan sebelumnya, yang pertama harus.
Kita selesaikan adalah roadmap-nya dulu.
Dengan roadmap tersebut kita bisa.
Menangkap secara keseluruhan.
Apa challenge-nya, sekaligus.
Nanti kita kaitkan dengan aspirasi BRI.
In Southeast Asia dan juga champion.
Nah, dalam kaitannya dengan
Ini kan kalau kita bicara financial inclusion.
Itulah di situlah kita.
Pentingnya yang saya jelaskan sebelumnya.
Pentingnya kita meliterate dulu.
Dari sisi employee, kalau kita.
Bicara ujung tombak financial inclusion.
Itu adalah Mantri BRI.
Jadi Mantri BRI fungsinya dua.
Selain mengedukasi mengenai aspek finansial.
Juga nanti akan kita.
Dorong untuk mengedukasi.
customer dan juga komunitas mengenai.
Pentingnya ESG ini.
Nah, hal hal seperti ini.
Kalau kita buat.
Roadmap-nya dan kita lakukan dengan bersama-sama.
Dan sistematis seperti yang
Saya sampaikan sebelumnya, itu nanti akan.
Investor yang sangat concern dengan.
Implementasi dari ESG. Sehingga
Akan lebih memilih perusahaan-perusahaan.
Yang mengimplementasikan ESG dengan
Baik. Nah, ini ujungnya.
Apa ujungnya adalah nanti.
Kalau makin banyak investor baru yang
Masuk dari sisi jumlah maupun.
Maupun amount-nya itu.
Nanti pasti akan tercermin di dalam.
Peningkatan market cap BRI.
Saya pikir demikian, Mbak.
Pak, kita tahu bahwa sektor mikro ini kan
Merupakan tulang punggung BRI begitu ya.
Nah, transformasi seperti apa saja?
Yang sudah dilakukan BRI dengan prinsip
ESG ini terutama di saat pandemi.
Jadi kalau kita
Itu dalam era pandemi.
Yang harus dilakukan adalah.
Pada saat pandemi segmen mikro itu.
Mau dibawa ke mana?
Ketika hampir semua.
Itu terdampak oleh pandemi.
Kalau kita bicara krisis-krisis sebelumnya.
Segmen mikro kecil.
Itu nggak tersentuh dengan krisis.
Di era COVID-19, sektor mikro.
Tersentuh dengan krisis. Jadi.
Di situlah pemerintah turun tangan.
Dengan memberikan berbagai macam.
Pemulihan Ekonomi Nasional atau PEN.
Nah, dalam karena kondisinya seperti ini,
apa yang dilakukan oleh teman teman
Di segmen mikro adalah bisnis.
Nah, salah satu dukungan BRI.
Dalam program tersebut.
Karena kita sudah mencanangkan strateginya.
Adalah bisnis full stimulus.
Berarti kita harus mendorong.
Penyerapan dan penyaluran dari KUR.
Nah, terkait dengan pertanyaan.
Apa kaitannya dengan
ESG dalam konteks ini.
Nah, kalau kita diminta menyalurkan.
Kredit mikro dan super mikro dengan.
Dengan jumlah orang yang sekian banyak.
Itu enggak, kalau tidak melalui proses.
Jadi digitalisasi sekali lagi ada dua hal.
Di sini. Selain prosesnya lebih.
Lebih efisien, itu juga.
Nanti bisa lebih cepat.
Produktivitasnya akan lebih banyak. Sehingga kita dengan
Namanya ada salah satu digital.
Itu kita bisa mendisburse.
Kredit mikro maupun super mikro yang sebelumnya.
Membutuhkan waktu untuk underwriting.
Prosesnya adalah sekitar 2 minggu, itu.
Bisa menjadi hanya sekitar 2 hari saja.
2 hari untuk.
Sejumlah orang yang banyak sekali.
Di segmen ini itu sangat luar biasa dan saya.
Sehingga sampai sekarang kita tuh sekarang.
Udah bisa mendisburse.
Sekitar mungkin tiap harinya.
Bisa disebutkan hampir di atas satu.
Triliun, 1,2 1 sampai.
Dengan 1,4 triliun per hari.
Nah, itu semua itu, Mbak. Dan itu.
Nanti penarikannya itu.
Juga bisa dilakukan melalui lima.
Ribu agen BRILink yang tersebar.
Di seluruh Indonesia.
Sehingga kami berharap.
Melalui proses digitalisasi.
Literasi baik finansial.
Maupun ESG. Nanti kami harap.
Makin banyak pelaku UMKM itu yang akan.
Naik kelas. Dan kami BRI berharap.
Akan mendorong pelaku UMKM itu.
Dapat menjadi go modern.
Lebih modern, go digital.
Semakin digital, ini menjadi salah satu.
Isu dari ESG concern dan sustainability.
Ya Pak, terima kasih untuk semua penjelasan komprehensifnya Bapak Ahmad Solihin Lutfianto, Compliance Director BRI. Dan pemirsa, transformasi yang dilakukan BRI sukses memitigasi adanya krisis COVID-19 dengan digitalisasi penyaluran.
Kredit yang fokus di sektor mikro. Ketika pandemi membuat seluruh pertumbuhan kredit di industri perbankan melemah, justru kredit di sektor UMKM BRI mampu tumbuh 12,5% year on year. Saya Lucia Sahari.